Misteri kasus penculikan belasan anak di wilayah Jabodetabek yang belakangan terjadi.
Akhirnya terungkap. Usai ditangkap pada Kamis, tersangka merupakan seorang mantan narapidana.
Terorisme bernama Abi Rizal Apip alias Ara, pria 28 tahun asal Depok, Jawa Barat. Hingga Jumat.
Siang tersangka terus menjalani pemeriksaan intensif oleh petugas gabungan Reskrim dan
Densus 88 di Mapolres Bogor, Jawa Barat. Terungkap motif tersangka menculik belasan anak di bawah
Umur di wilayah Jabodetabek karena alasan ekonomi. Tersangka mengincar handphone milik para korban.
Namun dari 12 anak yang diculik, 3 di antaranya telah dicabuli tersangka. Modus penculikan tersangka.
Dengan mengaku sebagai aparat dan mengancam membawa karena tidak memakai masker. Selain
Mengincar harta benda, tersangka juga menanamkan para korban doktrin kebencian pada negara. Catatan.
Tersangka merupakan perekrut para pelaku bom Sarinah serta menjadi salah satu pelaku.
Kerusuhan di Panwaslu pada 2019. Kepentingan ekonomi, HP kemudian dijual, diambil, dijual.
Kemudian yang kedua, kalau memang anaknya menarik ya dicabuli oleh yang bersangkutan. Terungkapnya.
Kasus ini bermula saat tiga anak di kawasan Pondok Aren, Tangerang, Banten diculik tersangka pada
Tanpa alasan jelas, tersangka meninggalkan dua korban di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan. Muhammad.
Juanda, Bogor, Jawa Barat.